Boy, dia baru aja sembuh dari cedera.
Lagian kita gak berduaan kok di sana.
Emang kalian mikir aku ngapain sih di sana?
Kamu tuh ngelawan.
Kak Deyan mau nampar aku.
Silahkan Kak tampar aja muka aku kalau itu bikin.
kalau itu bikin
Ternyata lo itu cuma loser.
Gue nggak tahu kalau Mika nekat deketin Ian.
Perempuan. Dan kabur.
Gua akan cari lo.
dia mau nyerang deanne
dia ke arah deanne sama reva
beruang kejar puter balik sekarang
mereka pasti mau halangin gue
Rasa coklat karamel.
Apa lagi ya satu lagi?
Sil, lo banyak banget lo mau jualan lagi apa?
Sampai gosong tau gak gara-gara mikirin.
Gue butuh minuman yang dingin biar gue fresh.
Gue gak denger suara motor.
Jangan-jangan Reva berhasil pulang dijemput sama Kak Deyan.
Sekarang jawab kakak.
Ngapain tadi kamu di rumah Boy?
Kak, udah ya.
Aku tuh udah dewasa, Kak.
Jadi kakak gak perlu ngatur aku kayak gini.
Kamu itu perempuan.
Harus bisa jaga sikap.
Perempuan main ke rumah laki-laki.
Apa salahnya sih, Kak, aku datang ke sana?
Aku datang ke sana karena aku mau jengukin Boy.
Dia baru aja sembuh dari cedera.
Lagian kita gak berduaan kok di sana.
Itu benar-benar berubah ya, Kak.
Sekarang Kak Deyan itu beda banget sama Kak Deyan yang dulu aku panggil Mr. Tiger.
Kak Deyan yang selalu perhatian dan ngejagain aku dari dulu.
Udah gak ada lagi sekarang.
Abis tuh cewek PHO. Bagus juga tadi ditampar sekalian sama Dean.
Tapi gue yakin banget, Kak Deyan itu gak akan pernah ngebiarin Reva untuk deket-deket sama Boy.
Ya jelas lah.
Kalau kayak gini caranya, gue yakin banget Deyan pasti gak terima sama sekali kalau Boy itu pacaran sama Reva.
Dan gue jadi punya kesempatan jauh lebih banyak untuk deketin Boy lagi.
tunggu aku mau tau apa ini
Gua.
Nggak buru-buru gue beresin, pasti.
Kayak gini.
Gue gak ngerti sama lo semua.
Apa sih tujuannya?
Gua sebagai pentolan serigala.
Dapat tugas dari Dean.
Untuk singkirin geng motor mana pun yang jadi penghalang buat serigala.
Masuk dulu, Boy.
Mereka semua pasti keroyokan.
Sementara kondisi gue belum fit.
Apa yang harus gue lakukan buat ngindarin mereka sekarang?
Kalau kalian jagoan.
Harusnya jangan keroyokan.
Kelihatannya dia nggak bisa disepelein.
Harusnya lo gak perlu kayak gini.
Lo ambil resiko cuma buat gue.
Orang kayak mereka jangan didiemin.
Kalau didiamin malah makin melonjak.
Ntar jadi sok jagoan.